Penikam itu jenis belati, gitu Mbak. Itu bukan senjata orang-orang yang untuk di kebun, yang untuk mungkin membabat tanaman atau rumput, bukan senjata penikam.
Nah, itu tidak dibenarkan. Semua warga negara tidak dibenarkan untuk membawa senjata penikam, apalagi ke tempat umum dipergunakan, apalagi itu lebih salah lagi, gitu, Mbak.
Polisi memastikan proses hukum terhadap Aiptu.
Akan berjalan secara transparan dan akuntabel.
Namun, ia pun tak menampik apabila perbuatan kawanan penagih utang juga telah menyalahi aturan dengan mengambil paksa mobil secara langsung.
Untuk membahas mengenai aksi penganiayaan polisi kepada penagih utang atau debt collector di Palembang, Sumatera Selatan.
Sudah bergabung bersama kami anggota Kompolnas Yusuf Warsyim.
Selamat petang, Pak Yusuf.
Selamat petang, Mas Rahmat.
Baik, Pak Yusuf, bagaimana Anda melihat penanganan kasus ini oleh polisi di Sumatera Selatan?
Ya, terima kasih Mas Rahmat.
Kami dari sejak beredar rekaman video itu melakukan pemantauan dan mengumpulkan berbagai macam informasi yang beredar.
Ini tentu kita sayangkan kejadian ini yang ini dialami oleh oknum anggota polisi.
Hanya kasus ini tentu kami sebagai pengawas mendorong.
Agar tetap ditangani secara profesional, transparan, dan akuntabel kedua belah pihak.
Baik, Pak Yusuf, ini artinya harus dipisahkan antara ancaman pihak debt collector dan juga kasus penganiayaan yang dilakukan oleh anggota polisi. Ya.
Ya, kalau kaitannya dengan debt collector itu kan sebagaimana yang di awal saya katakan itu kan sering terjadi di lapangan dengan masyarakat yang memiliki hutang.
Ya itu kita sudah tahu lah karena juga ada.
Keluhan juga yang sampai ke Kompolnas, ancaman kekerasan itu kan sering terjadi dilakukan oleh debt collector.
Nah, kali ini terjadinya pada oknum anggota polisi.
Nah, di mana oknum anggota polisi sebagaimana yang kita lihat di rekaman itu dan penjelasan sementara ada kepanikan dan melakukan pembelaan diri keterdesakan.
Kemudian pada saat ini sudah diproses di Propam.
Saya kira itu yang akan terus kami dorong penanganannya. Apalagi kalau memang ada laporan polisi dari pihak debt collector, ya tetap diproses secara profesional.
Baik, Pak Yusuf, tadi kalau membawa airsoft gun, ada senjata penikam juga yang disampaikan dibawa oleh anggota Polri ini.
Bagaimana? Apakah cukup di Propam atau ada proses hukum pidananya juga yang harus diselidiki di sini?
Ya, baik itu dugaan pelanggaran kode etiknya, disiplinnya.
Maupun ada indikasi dugaan tindak pidananya, tetap dua-duanya diproses.
Itu yang kami dorong, tentu dilakukan secara profesional, transparan, dan akuntabel.
Baik, kalau status hukumnya sekarang bagaimana informasi yang Anda peroleh di Kompolnas peroleh?
Kami sementara ini sedang proses melakukan permintaan klarifikasi sebagaimana lazimnya agar kami mendapatkan penjelasan yang utuh.
Nanti di sana baru kita lihat.
Apabila ada hal hal yang perlu diberikan masukan, saran, kami akan berikan, apakah itu kaitannya dengan SOP.
Ataupun kaitannya dengan kepemilikan senjata api yang dalam penjelasan sementara itu airsoft gun.
Ya itu nanti kita berikan saran saran.
Namun sementara ini kami sedang melakukan proses permintaan klarifikasi, harap kita tunggu.
Tapi kalau secara aturan bagaimana seorang anggota Polri membawa airsoft gun?
Dan juga tadi senjata penikam. Apakah itu kalau secara aturan ada pelanggaran atau bagaimana, Pak Yusuf?
Airsoft gun itu kan tetap ada izinnya.
Nah, ini kan tentu menjadi materi yang perlu dilakukan pendalaman dan pemeriksaan di Propam.
Biar kita serahkan, kita dorong.
Ya, Propam untuk. Kalau tadi yang senjata penikam yang tidak boleh, yang tidak dibolehkan di masyarakat mana pun itu bagaimana, Pak Yusuf?
Yaitu terkait materi pemeriksaan biar kita serahkan kepada.
Pihak Propam untuk melakukan pemeriksaan apakah benar demikian senjatanya.
Sementara ini juga satu hal yang perlu kami mintakan klarifikasi, Mas Rahmat.
Termasuk hutang, apakah memang betul punya hutang 2 tahun yang belum terbayar.
Itu yang perlu kita mintakan klarifikasi juga.
Baik, terima kasih Pak Yusuf Warsyim.
Anggota Kompolnas telah meluangkan waktu untuk menyampaikan pandangannya terkait dengan kasus ini di Kompas Petang sore hari ini.